Rapat Kerja Nasional kelima PDI Perjuangan dibuka di tengah pidato politiknya.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menyinggung soal revisi Undang-Undang Penyiaran.
Yang paling meriah untuk Ketua Umum kita, Ibu Megawati Soekarno Putri. Pandangan Megawati soal proses revisi Undang-Undang Penyiaran diungkapkan dalam pembukaan Rakernas 5 PDI Perjuangan di kawasan Ancol, Jakarta.
Megawati mengatakan pers memiliki peran pengawasan dan dalam proses kerjanya turun langsung ke masyarakat.
Megawati heran mengapa jurnalisme investigasi dibatasi.
Belum lagi ada pelanggaran produk jurnalistik investigasi dalam undang-undang penyiaran.
Loh, untuk apa ada media?
Makanya saya selalu mengatakan, kamu.
Kamu tuh ada dewan pers loh.
Lalu harus mengikuti yang namanya kode etik jurnalistik.
Lah kok nggak boleh ya kalau ada investigasinya?
Loh, itu kan artinya pers itu kan apa sih?
Menurut saya dia benar-benar turun ke bawah loh.